Setelah sempat dirawat di rumah sakit karena serangan bronkitis, Paus Fransiskus berkunjung
Ke penjara Casa del Marmo, kota Roma, untuk merayakan Kamis Putih bersama narapidana.
Pada Misa Kamis Putih, Paus Fransiskus membasuh dan mencium kaki 12 napi. Upacara pembasuhan kaki.
Merupakan teladan atas kerendahan hati dari Tuhan Yesus Kristus. Setelah terpilih sebagai
Paus pada 2013, penjara Casa del Marmo, kota Roma, menjadi tempat yang sama dalam merayakan misa.
Kamis Putih setelah 10 tahun silam. Spero di cavarmela perché non posso camminare bene, ma durante
Lavando i piedi, pensate voi, Gesù mi ha lavato i piedi, Gesù mi ha salvato. Paus Fransiskus menjadi
Yang mengikut sertakan wanita dan pemeluk agama lain dalam kebaktian membasuh kaki. Pada Jumat, umat
Kristiani memperingati Paskah. Paus Fransiskus siap memimpin dua kebaktian Jumat Agung di Colosseum, Roma.